Bukan dengan bahan kimia, warga membasmi tikus dengan popok bayi.
Popok yang dibasahi dengan air buah bintaro dan karbit ini dianggap lebih efektif dan ramah lingkungan.
Seperti inilah cara pembasmian hama tikus yang dilakukan para petani Dusun Banjarsari.
Desa Bareng, Kecamatan Bareng, Jombang.
Bersama para pemuda yang mengelola bank sampah desa.
Para petani ini membasmi tikus dengan menggunakan bahan yang ramah lingkungan.
Yakni popok bayi, buah bintaro, serta karbit.
Caranya pun sangat mudah.
Yakni popok bayi yang sudah dituang air dari buah bintaro dan karbit dimasukkan ke dalam lubang tikus.
Ide penggunaan popok ini akan terus diteliti.
Karena untuk saat ini masih dibutuhkan waktu yang cukup lama untuk mematikan hama tikus.
Yakni 2 hingga 3 hari.
Para pemuda juga masih mencari cara.
Agar popok bayi ini bisa terurai ketika ditanam di dalam sarang tikus.
Awalnya kita prihatin dengan hama tikus.
Keluhan dari Pak Tani.
Terus kebetulan saya punya bank sampah.
Kita koordinasi masyarakat untuk mengumpulkan pempes.
Pempes kita kerjasama dengan kelompok tani yang pernah belajar di pertanian lapangan.
Penggunaan cara ini dianggap oleh para petani terbilang ramah lingkungan.
Dan hasilnya cukup efektif.
Sudah setahun belakangan ini, hama tikus mulai berkurang.
Agak efektif daripada obat kimia.
Obat kimia kan baunya kan lebih menyengat dan ya, ada pengaruhnya sama badan kita.
Kalau pakai karbit kan nggak terlalu pengaruh.
Cara pembasmian dengan menggunakan popok ini tentu saja sangat menguntungkan bagi petani.
Karena dengan berkurangnya hama tikus, hasil panen pun melimpah.